Kepolisian daerah Bali menyebut Amokrane Sabet, warga negara Prancis yang membunuh polisi saat akan ditangkap, adalah warga ilegal.
Pasalnya, izin tinggal pria yang juga atlet profesional tarung bebas di negaranya ini telah habis sejak September tahun lalu.
Amokrane Sabet, warga negara Prancis yang ditembak mati setelah membunuh Brigadir Anak Agung Putu Sudiarta, merupakan warga ilegal.
Hal tersebut diketahui setelah adanya laporan dari petugas imigrasi yang menyatakan izin tinggal warga Perancis tersebut telah habis.
Sejak 27 September 2015 lalu.
Selain kerap dilaporkan warga karena meresahkan, rencana penangkapan terhadap pria atlet tarung bebas tersebut juga terkait permasalahan izin tinggal.
Namun saat akan ditangkap, Amuk Rame malah menyerang polisi dan menusuk Brigadir Anak Agung Putu Sudiarta sebanyak 8 kali.
Hingga menyebabkan anggota Buser Polsek Kuta Utara ini tewas di lokasi kejadian.
Kemudian malahan dia mengejar.
Salah satu anggota kita, anggota Buser.
Diberikan tembakan peringatan, tetapi diabaikan.
Bahkan anggota kita ini terjatuh.
Di got itu langsung ditusuk 8 tusukan.
Hingga Selasa pagi, jenazah Brigadir Anak Agung Putu Sudiarta dan Amokrane Sabet masih disemayamkan di kamar jenazah Rumah Sakit Sanglah, Denpasar.
Nandang Risade Astika, Denpasar.